Saya juga ingin menunjukkan di belakang saya, Sarah, itu merupakan selasar atau seperti atrium yang menghubungkan pasar Blok A dengan pasar Blok B.
Kita sudah mendengar langsung dari beliau bagaimana tantangan beliau untuk menghandle Medan Zoo ini.
Jadi saat Indonesia melarang ekspor biji nikel itu cukup menaikkan harga nikel gitu ya.
Atau 1 jam ke depan, sampai ke depannya.
Betul. Saya pikir mungkin sampai di sini dulu karena waktu.
Melalui kuasa-kuasa yang Tuhan tunjukkan.
Yang ada airnya banyak disebut laut.